Jangan dengar omongannya.
Kapan kerajaan Kuntala akan menyerang kerajaan Madangkara?
Tahu saya cuma berdagang.
Kenapa Tuhan berkata begitu?
Bisa membunuh penjahat dan pembela negara.
Bapak, bolehkan saya jadi panglima?
Dalam hati, kita rakyat kecil.
Tuanku Panglima Bernawa itu.
Berasal dari desa, Mak.
Aku ingin sekali.
Silakan pilih bapak-bapak, ibu-ibu.
Silakan pilih barang-barang ini.
Lain daripada yang lain.
Silakan bapak-bapak, ibu-ibu.

Mana yang disuka?
Harga ditanggung lebih murah.
Daripada harga di pasar Madangkara.
Dan yang lebih istimewa bapak-bapak, ibu-ibu.
Harga ini boleh dicicil.
Boleh dibayar dengan hasil bumi.
Silakan bapak-bapak, ibu-ibu.
Di pasar ramai sekali, Nyai.
Ah, dari dulu sih
Pasar juga ramai, Kang.
Negeri Niskala dikalahkan oleh negeri Kuntala.
Hanya dalam tempo 3 hari, Nyai.
Ya tentu saja toh, Kang.
Negara Kuntala kan besar.
Saya dengar angkatan perangnya juga kuat.
Prajuritnya puluhan ribu.
Punya meriam lagi.
Perang, perang, Nyai.
Mereka akan menyerbu kita.
Dan kemudian mengalahkan kita?
Dan kita dijajah, Nyai.
Siapa yang akan menyerang kita, Kak Arum?
Dia harus berhadapan dulu dengan Panglima Jamparing.
Ini perang betulan, Brahma.
Saya kan punya pedang, Paman.
Ini perangnya orang tua.
Itu, pasukanmu menanti.
Maaf saya.
Boleh, tapi pulangnya jangan terlalu sore ya.
Bagus sekali ya bahannya.
Saudara-saudara tidak perlu takut.
Sebab biasanya prajurit Kuntala tidak pernah mengganggu rakyat.
Karena musuh mereka adalah tentara yang mereka serang.
Bahkan, negara yang ditaklukkannya itu selalu dipenuhi segala kebutuhannya.
Jadi yang penting sekarang ini, rakyat mau mengangkat raja yang berkuasa adalah Narendra dari Kuntala.
Mentang-mentang kuat, besar.
Semua yang ada di kolong jagat mau ditelannya.
Saudara orang Kuntala.
Yang namanya dijajah, selamanya tak pernah enak.
Sebab nasib kita ditentukan oleh orang asing.
Tapi apa salahnya kalau nasib kita lebih baik?
Seluruh rakyat Madangkara harus melawan.
Siapa pun yang hendak menjajah kita.
Dijajah itu aib.
Cinta tanah air itu memang mulia.
Maaf, bukan saya mempengaruhi saudara-saudara.
Tapi itulah yang terjadi.
Sekarang silakan pilih mana yang disuka.
Soal harga bisa diatur, gampang.
Saya itu percaya dengan rakyat di sini.
Orangnya jujur.
Dan tahu membedakan mana yang baik dan mana yang buruk.
Jangan dengar omongannya.
Kapan kerajaan Kuntala akan menyerang kerajaan Madangkara?
Tahu saya cuma berdagang.
Kenapa Tuhan berkata begitu?
Karena kerajaan Niskala tetangga kami.
Sudah mereka taklukkan.
Madangkara satu-satunya negara yang masih merdeka.
Bercita-cita mendirikan negara Kuntala Raya.
Sebagai bangsa Kuntala,
Tuan tahu bagaimana cara menghindari.
Untuk menghindari perang saya kira tidak mungkin.
Tapi untuk menghindari akibat perang.
Saya bisa memberikan saran.
Tuan kerjasama dengan kami.
Dihentikan. Sanca, siapa saja orang-orang
Basmi, semuanya sekongkol dengan Kuntala.
Kita tangkap dan kita serahkan kepada Panglima Bernawa.
Biar matanya terbuka.
Tidak ada yang bersih.
Saya mau menghadap Panglima.
Temanmu ini ternyata telah menjadi antek-antek Kuntala.
Aku
saya akan memintaopartikan rupal medicalary

Anak buahmu ini telah jadi